Kalau kamu ingin melawanku seperti itu.
Akan menjadi kekuatan.
Kamu bisa mengalahkan siluman ular jahat itu.
Biar aku yang menyimpan kulit ular ini.
Aku yang melindungi keluarga ini dari kejahatan kamu.
Siapa ular ini?
Kenapa dia kuat sekali?
Semuanya baik-baik saja.
Baiklah, kalau kamu ingin melawanku seperti

Ular itu ke sini. Kamu meragukan.
Kekuatanku? Hah? Aku sudah mengambil semua kekuatan jahatmu, siluman ular. Loh, itu ularnya. Kamu harus
Musnah siluman ular.
Ular peliharaanku itu akan.

Putri, bagaimana bisa sampai seperti ini, Putri?
Aku baru bertarung dengan siluman ular lain di rumah Rama.
Apa? Siluman ular di rumah Rama?
Dan dia mengalahkanku.
Bagaimana mungkin, Putri?
Kita adalah bangsa siluman ular terkuat.
Iya, Putri, sebentar, Putri.
Sebentar, Putri, bertahanlah.
Sudah menyerap semua kekuatanku, Raju.
Sekarang aku gak punya kekuatan lagi.
Sebenarnya siapa siluman ular itu?
Maafkan aku, Putri.
Seharusnya ini adalah tugasku.
Aku gak akan menyerah.
Aku harus menghabisi keluarga mereka.
Tapi Putri, kekuatan Putri sudah hilang.
Aku akan menghancurkan keluarga mereka melalui Rama.
Aku harus jadi bagian keluarga mereka.

Kamu harus mencuri kulit telurnya Dewi.
Untuk apa, Guru?
Apa yang kita lihat bisa juga dilihat sama siluman ular lainnya.
siapa saja yang akan membuatmu baik